Saya terinspirasi Prabowo ditulis.
Oleh Pak Prabowo. Bapak Budiman untuk dapat.
Baik.
Ditandatangani terlebih dahulu.
Oleh Bapak.
Kalau memang untuk
Itu saya dianggap.
Dianggap melakukan kesalahan.
Ideologis pada saat sedang menerjemahkan.
Apa yang menjadi visi misinya.
Ibu Ketua Umum, Ibu Megawati.
Saya akan melakukan pembelaan.
Gitu. Tapi kalau misalnya pelanggaran.
Saya dianggap pelanggaran sifatnya.
Ya, tentu saja.
Hukuman atau sanksi tertinggi.
Dan menurut saya.
Dalam pendapat saya.
Kalau pelanggaran yang sifatnya administratif,
Organisasi atau politis sekalipun.
Bisa dikasih dengan pemecatan.
Karena menurut saya hukuman adalah.
Ideologi dan nilai-nilai kepartaian.
Strategi kepartaian.